Kita ke informasi lain, kasus COVID-19 di Indonesia terus meningkat.
Rabu kemarin tercatat 1.985 kasus baru COVID.
Kini total kasus aktif sebanyak 11.391 kasus.
Dan DKI Jakarta menjadi penyumbang kasus terbanyak, yakni 1.226 kasus.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan,
Pihaknya yakin bisa mengatasi dan telah mengantisipasi lonjakan kasus.
Salah satunya dengan memastikan fasilitas kesehatan seperti ketersediaan kamar rumah sakit dan fasilitas kesehatan lainnya.
Serta menggenjot masyarakat DKI untuk melakukan vaksinasi dosis ketiga atau booster yang sudah disediakan oleh Pemprov.
Anies meminta masyarakat DKI untuk tetap menerapkan protokol kesehatan ketat.
Agar meminimalisasi penularan COVID-19.
Memang angka kasusnya meningkat.
Tapi di sisi lain tingkat keterawatan itu masih relatif stabil.
Yang mengkhawatirkan dari COVID ini adalah ketika membutuhkan penanganan di fasilitas kesehatan.
Kami mendorong kepada semua, kepada masyarakat yang belum mendapatkan vaksin ketiga.
Yuk, ambil, jadi datangi fasilitas kesehatan.
Kami akan terus genjot.
Kami akan terus jangkau.
Dengan begitu harapannya nanti kalaupun terpapar.
Maka dia tidak mengalami infeksi yang membuat harus menjalani perawatan khusus.